Saya sendiri tidak tahu bagaimana menari.
Terus jauh lebih berpengalaman juga.
Kita sebagai manusia, sebagai pemimpin, baik presiden, menteri, semuanya level yang mendapatkan amanah.
Nah, tentu yang menjadi pertanyaan adalah pastinya.
Ngomong ngomong di Indonesia ini kita memiliki tadi ada hiu, ada paus.
Sekitar 10 derajat, terutama di Istanbul dan sekitarnya.

Sony melanjutkan, agar tidak kelelahan, pengemudi sebelumnya harus cukup tidur.
Social Support and Services dalam bahasa Indonesia adalah pelayanan dan dukungan sosial.
Komentarnya dari supporter seperti apa, Mas Richard?
Koriko itu kan juga dari Bali kan.
Yang tadi disampaikan baik dan izinkan saya meneruskan.
Resolusi yang akhirnya diadopsi.
Kenapa para delegasi ini lebih memilih mencari penginapan yang lain begitu?
Menjadi undecided voters misalnya.
Proyek ini dimulai pada 2008 dan telah memenuhi target iklim pemerintah federal untuk 2045 sejak 2000.
Bahkan dari sesi historis pun kita tidak biasa mengeluarkan bansos di bulan Februari, Mas.
Untuk disajikan besok, kita prepare-nya dari sehari sebelumnya.
PropTrack dari REA Group telah meluncurkan indeks keterjangkauan sewa baru.
Ternyata udah jago jago banget gitu yang sekarang main basketnya gitu kan.
Dinilai membahayakan, polisi akhirnya merazia rumah warga yang menyimpan balon udara tanpa awak.
Tapi yang ini sop buntutnya legendaris.
Jadi harga gabah kering panen saat ini di tingkat usaha tani masih baik-baik saja.
Kalau ada barang yang tidak terpakai dibuang sebagai sampah, lalu dia mengganggu kita.
Karena aku partner yang lain pun aku sebelum pasangan Cibutet pun aku ya juara-juara juga gitu.
Oke, ke negaranya Mas Yuda aja ya.
Dari apa namanya instansi.
Berarti minimal yang sudah tervaksin itu 70 gitu ya.
Oke, 1,5 tahun kan.
Dari berbagai latar belakang sosial dan budaya.
Itu kan kalau saya lihat ekspresinya cukup cukup senang banget, kayaknya ini sangat merindukan begitu bagaimana kemudian makanan atau minuman Indonesia.
Memasuki H+1 Lebaran, arus lalu lintas di jalur nasional bypass Mojokerto, Surabaya dan sebaliknya terpantau padat.
Karena mereka memakan plankton.
7 juta, lumayan ya menggerakkan perekonomian warga di sini.
Dan berat minimal yang dicapai itu adalah 9 on.
Nur Cikini yang juga sudah berusia 22 tahun. Telur deh. Dah, tinggal potong kan ya?
77. Dari tahun 77 sudah melihat perubahan Terminal Pasar Senen nih.
Bahwa Tuhan memohon kita.
Tidak merekam suara kapten pada saat terbang.
Iya kan? Kalau misalnya carbon capture itu udah affordable gitu ya.
Bahkan di luar pendidikan musik sekolah.
Mereka ini bedanya sama hiu.
Saya udah berhenti basket 3 tahun setengah itu.
Adalah kita nih semua penggemar sepak bola.
Ada 4 perusahaan pelabuhan dijadikan satu.
Apa yang akan dilakukan di sana? Itu seperti aktivitas apa yang kita lakukan dalam secara umum sebagian besar. Jadi sebetulnya aktivitasnya itu banyak ya Pendeta ya. Banyak yang bisa dibuat. Kita akan belajar yang pasti di sana. Menyenangkan.
Jurusan studi agama ini bukan hanya belajar bagaimana mengaplikasikan 12 nilai perdamaian.
Jadi artinya keberlanjutannya itu harus kita pikirkan juga.
Hal itu menunjukkan bahwa air tersebut penuh nutrisi dan ekosistemnya sehat.
Pak Salim, artinya kalau saya tangkap belum semua daerah bisa siap ya.
Dengan treatment seperti itu?
Karena Anies kenapa terlalu tendensius?
Tapi tidak digoreng menggunakan minyak ya, melainkan menggunakan.
Prof, kalau bicara mengenai peran pemerintah di sini untuk memastikan harga.
Ya kayak gitu aja dulu padahal mah.
Saya ingatkan kepada teman-teman juga bahwa untuk harga BBM itu bukan hanya tergantung pada harga minyak mentah.
Siapa kira-kira yang akan menggantikannya?
Jadi petani bisa lebih banyak aktivitasnya, tidak cuma habis di kebun.
Juga untuk menciptakan kualitas udara yang lebih baik.
Gesekan antar materi ini kemudian menimbulkan cahaya.
Termasuk di apa namanya saraf-saraf kita juga, saraf-saraf simpatis kita.
Situasinya, ya lihatlah langsung gitu ke lapangan gitu ya.
Jadi coverage itu setinggi-tingginya 100%.
Dan ku ingin ceritakan.
Tapi sebelum kita ngobrolin tentang karir Widi nih.
Sang pemilik rumah makan justru menyambut baik pembayaran dengan pecahan Rp75.000.
Sadar perlunya variasi produk, 5 tahun berjalan dia membuat kerupuk dorokdok.
Tapi kalau berbicara HET ini Pak, ini kan relaksasi ya Pak, perpanjangan relaksasi.
Sikap dan pekerjaannya dalam melakukan pemberantasan korupsi ini sudah tidak dapat dianggap buruk lagi.
Yakni 2,36% dibandingkan pengeluaran untuk barang modal atau PMTB dan net ekspor barang dan jasa.
Mereka memiliki dokumen kependudukan dan membayar pajak bumi bangunan.
Dan fungsi laut ini sebenarnya bukan hanya habitatnya, tapi menjaga kestabilan iklim juga.
Akibat pandemi COVID-19, kini masyarakat dihadapkan pada lonjakan berbagai harga kebutuhan pangan.
Rasanya manis, sepat, dan sedikit asam.
Supaya apa yang kita investasikan bisa menjawab kebutuhan.
Yaitu pendarahan otak yang luas hingga kerusakan otak.
Justru itu malah memudahkan kami sebagai mahasiswa gitu, Kak.
Untuk menyerang ke Prabowo gitu.
Ketinggian air mencapai 165 cm.
Langsung. Taunya parkir lagi.
Pinter lah, pinter jual dirinya lah ya.
Apabila tidak disiplin melakukan vaksinasi dan abai menjaga kebersihan serta sanitasi.
Tapi ya selalu doain yang terbaik buat basket Indonesia.
Negara ini. Nah, kalau kita lihat kan gaji.
Kita makan yang enteng-enteng kayak jus aja dulu atau smoothies, kurma gitu-gitu kan.
Sebelum dibakar, daging kalkun direbus terlebih dahulu.
Kemudian yang kedua adalah tabungan dan investasi minimal 10.
Pada saat sudah diserap nanti oleh BUMN, saya berharap dengan kementerian lembaga lain, ya.
Pesta bola dunia tengah berlangsung, Piala Dunia 2022 Qatar hadir dengan euforia dan kemewahan penyelenggaraan yang menelan biaya mencapai 220 miliar dolar Amerika.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman.
Mereka membuat satu boneka, bantal leher, dan itu dikombinasikan dengan batik Serasan.
Kemudian siap untuk dikomunikasikan gitu.
Kalau yang dikumur-kumur itu hanya mengumpulkan yang di bagian depan dari rongga mulut.
Perdana Menteri Jepang menyampaikan bela sungkawa. この方々は被災地、被災者のため These people who have passed away had carried out their jobs with a strong sense of duty and
Jadi mungkin itu isu tren yang diangkat. Makanya sekarang ini stunting di Rote cukup lumayan tinggi.
Iseng, tapi kalau memang bisa jadi cari teman ya nggak apa-apa kan gitu.
Tetapi lihatlah pada visi misi bagaimana seorang calon pemimpin itu akan menuju, akan mengarahkanmu di masa depan.
Dari karbohidrat atau glukosa atau gula ya.
Ya, kalau kami melihatnya akan seperti itu, Mas.
Artinya target pelaksanaan vaksinasi terhadap kaum remaja ini kapan ditargetkan?
Oh iya, waktu kecil Anda pernah mengkonsumsi buah cermai nggak?
Maksudnya dari Tangerang tiba-tiba ke Palembang gitu.

Berbagai destinasi wisata alam di Biak memiliki pemandangan yang memukau.
Ini kita bawa-bawa alat diving ke tengah hutan.
Tidak lupa ada tiga jenis sambal, yaitu sambal terasi, sambal cabai hijau, dan sambal oncom.
Selamat berjumpa kembali dengan kami, Radio Advent Suara Pengharapan.
Putin sudah berintensi untuk datang ke G20 gitu ya.
Yang jarang disadari adalah ada sejumlah makanan dan minuman yang tidak terasa manis, tapi ternyata mengandung gula.
Satu jalur melalui Kabupaten Ponorogo, sedangkan satu jalur lainnya melalui jalur lintas selatan yang melewati Kecamatan Ngadirojo.
Yakni 20 hingga 25 ribu rupiah per porsi.
Menyusuri Tol Cileunyi Sumedang Dawan atau Tol Cisumdawu
Saat anak muda kita meninggalkan pertanian, hancur negara ini.
Nah, ini kemudian jangan sampai kemudian kita terjebak.
Sebelum pasangan sama Cibutet ini, aku 5 kali dulu.
Enggak dong, harus sekarang ini kita harus berani mengatakan.
Tetapi kita tahu bahwa pengambilan sampel dari nasofaring dan orofaring.
Dan untuk dapat ke peron ini memang ada tiga akses.
Truk yang tadi akhirnya sampai juga.
Potret lubang hitam merupakan informasi penting untuk memahami perilaku gas di sekitar lubang hitam dan sifat gravitasi pada lingkungan ekstrim.
Seperti Aarhus atau Aalborg yang di mana masyarakat Indonesia cukup banyak.
Dia relax, dia santai gitu ketika datang ke acara ini, tidak.
Jadinya istilahnya melengkapi piece-piece yang hilang lah dari si Kings kan udah ada Harrison Barnes.
Ikuti SBS program Bahasa Indonesia.
Antara yang satu dengan yang lainnya.
Dan ini yang harus masyarakat dengar besok dan.
Nah, kembali berkenaan dengan hal tersebut.
Saya bawalah dalam hidupku kata-kata yang dia selalu ajarin kepada saya gitu.
Cuman untuk karantina mandiri kayak benar-benar mendadak gitu. Jadi kayak saat itu saya lagi dari luar.
Untuk melintasi rel itu di mana-mana satu persatu, Mas.
Itu. Jadi biar kita itu kalau ih menang nih, kita kayak punya apa wibawa lebih gitu aja sih. Dari
Ini kalau misalkan tentang awal karir lu basket kak.
Ini kita sudah dibuat seolah-olah sudah memegang kabel beneran, tapi tidak berbahaya.
Ini admin kalau mulai video dari kapan ya Min?
Contoh misalnya Undang-Undang Cipta Kerja, ya kan, yang akhirnya bermasalah dan kemudian dipermasalahkan di MK.
Iya, sama Hitung-hitungan gue harusnya masih bisa.
Tadi kita tahu juga, kita lihat.
Yang enak itu cuma Bung Pipa kan.
Kurang mah ya kurang, dengan anak banyak, uang.
Karena kalau yang saya ngelihat gitu sekarang kan memang persaingannya kan rame, tapi kalau yang maaf-maaf nih ya.
Pas hari-hari gitu kamu pasangan sama Cibutet?
Menyatakan bahwa memang setelah Lebaran dan juga Ramadan.
Sebab kalau pakai Komisi 2 ya nggak mungkin Komisi 2 memanggil presiden kan.
Ini adalah wahana rumah hantu yang dinamai Terowongan Casablanca.
Tapi benarkah secara ilmiah kambing berpengaruh meningkatkan libido?
Sebenarnya niat cuma pengen ngambil rebound aja.
Dan pertajam pikiran kami.
Di musim reguler itu dia berani sekali nembak 3 point dari jarak satu langkah, dua langkah dari belakang garis 3 point dan cukup bagus gitu.
Kita juga sama, kita masing-masing harus bekerja keras untuk menyelamatkan rakyat kita.
Diana, bagaimana keseruan dan jalannya pertandingan ini?
Karena lokasinya sangat strategis, menjadikan Wonogiri cocok untuk tempat singgah para wisatawan.
Which is sebenarnya gue mendapatkan peserta cewek di satu kelas atau satu kejuaraan.
Orang kan nggak tahu ya, taunya pembalap doang, tapi
PP Muhammadiyah mengizinkan ibadah salat tarawih dilakukan dengan saf rapat.
Kalika membuat bisnis makanan beku yang diberi nama Kadang Masak pada September 2020.
Proses pembuatan lapis legit juga cukup panjang dan rumit.
Juga punya menu cumi, odeng, sosis, hingga crispy jamur enoki.
Nggak bisa sampai Maret atau April gitu ya.
Olahraga yang rutin adalah formula sederhana untuk menambah energi.
Sorga itu seperti warisan yang diberikan oleh janda tua ini kepada pria tadi.
Menu sayur bobor kelor ini biasanya lebih nikmat jika disantap dengan sambal jenggot yang terbuat dari parutan kelapa dan tempe goreng.
Sampai saat ini juga memang kalau terlihat dari para paskibraka sendiri, saat ini memang jumlahnya ada 76 orang dan dari 38 provinsi, Heranof Puspa.
Nah, ini kira-kira seperti apa tradisi Ramadan terutama di Amerika Serikat yang ada khususnya di wilayah Texas?
Untuk lo yang baru ikut dari tahun 2015, maksudnya baru serius di tahun 2015 sih.
Catatan selama masa uji.
Makin makin dah.
Termasuk kayak misalnya ibu-ibu bawa anak kecil, tapi mereka berdiri di depan gitu kan.
Tetap ngakunya nggak nyangka, nggak ditarget.
Oleh karena itu kita harus waspadai di dalam menjalankan ibadah puasa.
Apa namanya, menyerahkan nyawa gitu di tanah.
Maka jika situasi ini terjadi.
Jadi setiap kegiatan event atau kunjungan dinas luar itu pemerintah Kabupaten Muara Enim mewajibkan kepada seluruh stakeholder untuk mengenakan batik khas dari Muara Enim.
Setelah penuh baru dijahit, ditutup.
Dan juga perlu saya sampaikan, mulai awal September ini akan distribusikan secepatnya bantuan pangan.
Harus segera meletakkan tanggung jawabnya sebagai pegawai KPK.
Bagaimana untuk kandangnya, penempatan dari satwa liar tersebut?
Karena tercatat sudah lebih dari ratusan kali gempa susulan.
Yang kedua, pada saat kemudian kita sepakat.
Niatnya itu kan sebenarnya kayak cuma, oh hari ini aku lagi masak apa di posting.
Pasti fundamental akademiknya bagus banget nih. Baik. Bang.
Dan akan mengingatkan kamu akan semua yang telah kukatakan kepadamu.
Uang kertas sampai begitu berat. Oke. Ya.
Jadi cocok banget untuk Anda yang sedang diet. Harus nyobain sego tiwul khas Wonogiri.
Dari lo sekolah, dari lo umur, kayak kita lihat deh, hampir semua atlet yang bisa dibilang sukses tuh pasti dari kita.
Gitar ke perpustakaan Dewan Hobson Bay di Melbourne.
Meski usianya baru menginjak 15 tahun 8 bulan,
Make it a real celebration. That gives you a true appreciation for.
Memang keniscayaan ya, kita setelah kontestasi itu baik yang menang maupun yang kalah itu harus positive thinking.
Ada pelajaran yang bisa kita pelajari dari sifat Tuhan.
Jadi ini memang pilihan.
Itu yang bisa bangun fire-nya kita gitu.
Banyak banget yang gue rasain yang sama.
Di sana udah dari dulu langganan, tetap carinya di toko-toko itu Sinar Rahayu. Gitu.
Ini dua lembaga ini hanya melakukan pengawasan.
Di sini saya berada di kapal yang tadinya sudah ada di lautan selama kurang lebih
Di bulan April itu.
Nah, ini sebenarnya terkait apakah yang terjadi di Inggris itu vaksinnya sama dengan kita.
Itu seperti apa toleransi beragama dan terutama pada saat bulan Ramadan ini, Mbak?
Atau masalah kebebasan media di dunia.
Misalnya Elon Musk mau invest di nikel, tapi pertanyaan mereka,
Ya kan Pak Jokowi udah bilang kemarin di media.
Dari pemberian proteksi yang dilakukan oleh pemerintah.
Lantas bagaimana kemudian pemerintah menghadapi perubahan yang mungkin terjadi?
Ada kabar baik bagi Anda pemegang KTP elektronik yang ingin mengubah atau mengganti foto KTP Anda karena berbagai macam alasan.
Bergegas menggerakkan para pemuda pejuang bawah tanah di daerah-daerah untuk menyatakan kemerdekaan Indonesia.
Jadi tetap aja boleh ada perkumpulan, ada melaksanakan ibadah secara bersama, tentu bisa diatur.
Seperti Jakarta, Bogor, dan Tasikmalaya.
Mengandung unsur sianida. Namun, konsentrasi sianida tersebut tidak dominan. Puti Fanfudi,
Saya udah bilang dulu kamu belum kalah sama belum bisa nyamain Bunda.
Ernie Mike dari tahun 2002.
Makanya sebetulnya kalau kita setback sedikit.
Masing-masing tentunya ketika melakukan kegiatan.
Atau nembak terus ya kok ya kalau nggak salah ya.
Dan apalagi kalau kita dekat dengan mulutnya itu takut juga.
Ada banyak skema yang diterapkan ketika arus mudik kemarin.
Lantas bagaimana kemudian Pak Joko melihat situasi mudik tahun ini, Pak? Apakah relatif terkendali atau sebaliknya?
Lalu bagaimana peluang Indonesia akan saya diskusikan dengan mantan pelatih timnas Aji Santoso.
Pemerintah kota Sydney mengatakan terdapat sekitar 400 taman dan berbagai ukuran.
Sampai jumpa di episode berikutnya.
Pelaksanaan rangkaian ibadah haji, hingga penerbitan sertifikat badal haji.
Para pembeli meyakini dengan adanya kenaikan harga bahan pangan ini akan paling berisiko karena menjadi beban besar bagi rumah tangga.
Baru hamil, periksa rutin, kasih gizi, insya Allah Pak.
Tapi tidak ada urgensinya karena proses pelembagaan demokrasi yang ada di Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2007.
Sejauh yang saya bisa kasih keterangan.
Setelah adonan selesai, choipan dikukus dan ditaburi potongan bawang putih goreng di atasnya.
Dan saya hakul yakin Pak Prabowo tahu banget.
Sambil lihat ini itu gitu kan, Mas.
Enggak, kalah pas itu.
Dan gue bisa merasakan terus terang nilai bisnisnya besar dan itu menarik gitu loh.
Pemilik tempat penitipan reptil ini tidak sedikit penyuka hewan yang memilih untuk memelihara reptil.
Setelah itu tambahkan garam, gula jawa, dan daun salam.
Reza Siregar, Angga Cita Kusuma, Jakarta.
Untuk perdamaian, untuk resolusi konflik.
Sirayudin, Ketua RW setempat mengatakan ada 50 kepala keluarga yang terdampak banjir dengan ketinggian mencapai 2 meter.

Seharga 4,2 juta rupiah.
Diseases like heart attack, stroke, diabetes, obesity, dementia.
Mereka terpapar, terinspirasi dari situ gitu.
Tapi memang efek samping itu bisa terjadi.
Ini katanya orangnya mau pakai nama samaran.
Soal apakah PAN sepakat dengan tadi Anda katakan, Mbak Rey,
Dari dermaga Pantai Nirmala kami bertolak dengan speedboat.
Sedangkan untuk karbo jenis lain seperti jagung rebus 100 gram.
Pak, terakhir harapan dengan adanya merger ini, Pak.
Dilihat oleh semua mata di seluruh dunia ya.
Beli ini sih, beli ini itu.
Berapa sekarang anggaran di Kementerian Kesehatan, berapa triliun?
Pasti tim-tim yang kemarinnya di peringkat yang paling bawah kan. Yep.
Walaupun ada juga yang lewat lewat apa namanya, lewat sinyal radio.
Tepat pukul 12 malam, ritual dimulai.
Just Vincent gitu yang bisa nembak mid range.
Emas murni, emas tulen, luar biasa. Emas murni.
Jadi selamat tinggal siaran TV analog, kurang lebih 1,5 jam lagi siapkan televisi Anda agar bisa menonton siarannya yang lebih jernih dan bersih.
Karena kalau hal ini yang paling fundamental tidak diperbaiki, menurut saya ini akan menjadi terus problem kesulitan yang akan mendera ya.
Dan juga Japan Airlines yang masuk dalam daftar di posisi ke.
Wah, itu loadingnya itu antrian verifikasi konten itu berapa juta itu.
Karena Mas Mark termasuk golongan kawula muda.
Siaran berikutnya. Salam dan doa kami mengiringi.
The internet is a great source for
Di situ. Porsinya los, nggak rewel.
Pakar keselamatan berkendara sekaligus pendiri Safety Defensive Consultant Indonesia.
Yang digunakan untuk memiringkan atau menggulingkan pesawat.
Dan semakin diperburuk oleh pandemi.
Yang diangket kan bukan KPU, tapi pemerintah.
Atau pemain yang cukup pintar juga, high IQ player gitu.
Langsung saja kami akan mempersilahkan panelis atas nama Profesor Dr. Aminuddin Syam untuk bisa mengambil subtema pertanyaan dari wadah yang sudah kami sediakan.
Dalam konteks kebijakan publik dan selama ini barangkali bagian dari elemen yang sangat efektif.